Tunggu, Papa belum kelar, Ra.
Please lah dengerin penjelasan Opa dulu.
Rara udah gak mau dengerin apa pun yang Davin jelasin ke Rara.
Davin udah nyakitin hati Rara berkali-kali.
Rara udah gak mau ngomong sama ketemu Davin lagi.
Kita beneran putus.
Ra, tunggu Ra.
Lo harus ingat ya.
Gua ada di sini nemenin lo bukan karena lo.
Tapi karena bokap gue yang nyuruh.
Dan, oh, gue lupa.
Gue mau bilang terima kasih karena lu udah bantuin bokap gue di saat bokap gue lagi kesulitan.
kau udah ngerti
kau udah ngerti
kau udah ngerti
Bahkan perasaan sayang gue dari dulu tuh gak pernah berubah buat lo.
Udah beres. Wey.
Lo lupa aturan IPA IPS di sekolahan kita?
Pergi gak lo?
Gue cuma mau ngomong sama Rara sebentar ya.
Susah banget lo ya dibilangin.
Ribut banget kayak kalian di sini.
Sel, dia masuk wilayah IPA, Sel.
Dia harus kasih pelajaran, Sel.
Ini tuh salah gue.
davin tuh kesini dia pasti mau nagih hutang ke dua orang
Pasti mau nagih hutang ke gue yang gue ceritain kemarin.
Tapi karena gue menghindar terus, makanya dia nekat.
Udah deh, kalau emang Davin mau nyelesain masalah sama Rara, kenapa kalian harus larang?
Heran banget gue. Kenapa?
Ya gak bisa gitu, Shell.
Ya kalau anak IPS dibiarin gitu terus, nanti jadi kebiasaan.
Terus apa bedanya sama kita anak IPA kayak gini terus?
selesain masalah lo
Ra, kita harus selesaiin masalah kita.
Udah mending lu cabut.
Biarin dia pergi.
Eh, tapi Al.
Udah lo ikutin gue aja.
Biarin dia pergi.
Udah, cabut yuk.
Davin ngapain sih nekat banget nyamperin Rara?
Davin mau dipukulin sama anak-anak IPA, hah?
Ya aku terpaksa ngelakuin itu, Ra.
Kenapa sih, Ra, kamu tiba-tiba berubah?
Semenjak ketemu Dewi semalam.
Davin udah gak perlu ngejelasin apa pun.
Davin tau kan Rara kekanak-kanakan?
Davin gak suka kan?
Jadi kalau Davin mau pacaran sama orang yang lebih dewasa.
Pacaran aja sama Dewi.
Jangan sama Rara.
Rara udah gak peduli.
Papa belum kelar.
Ra.
Bisa dengerin penjelasan opa dulu.
Rara udah gak mau dengerin apa pun yang Davin jelasin ke Rara.
Davin udah nyakitin hati Rara berkali-kali.
Rara udah gak mau ngomong sama ketemu Davin lagi.
Kita beneran putus.
Ra, tunggu Ra.
Apa lagi sih? Ih. Kenapa sih?
Gue bener-bener lemes banget, Ki. Please. Rin, gue mau kasih tahu sama lo ya.
Lu berhak kok.
Untuk sayang sama siapa pun boleh.
Lo jangan pernah untuk manfaatin hutang budi bokap gue ke lo.
Untuk minta gue balikan sama lo.
Karena itu nggak akan terjadi.
Karena supaya lo gak ngarepin gue terus.
Lo makan sendiri.
Lo mau ke mana?
Ya, gue mau cabut lah.
Gue udah cukup lama di sini.
Ricky, please jangan tinggalin gue.
Kalau lo kenapa-kenapa atau lo butuh bantuan.
Lo tinggal pencet tombol ini.
Suster di sini bakalan datang dan ngecek keadaan lo.
Kenapa jahat banget sama gue sih?
Ngeselin banget sih si Rifki.
Kamu reschedule lagi aja jadwal meetingnya.
Karena pagi ini saya harus menemui gurunya Rifki di sekolah.
Kalau boleh tanya, Rifki kenapa nggak masuk sekolah ya, Om?
Itu bukan urusan kamu, Michelle.
Tolong mulai sekarang.
Saya nggak mau anak saya terus menerus terbawa pengaruh buruk dari kamu.
Mendapat masalah gara-gara kamu.
Kelas L di mana ya?
Oh, di sana. Iya. Makasih ya.
Kalau boleh tahu siapa yang bilang kalau saya deketin anak om ya, Om?
Kamu gak perlu tahu soal itu.
Yang perlu kamu lakukan.
Kalau kamu tetap deketin Rifki.
Terpaksa saya akan bertindak.
Om gak usah bertindak apa pun untuk saya.
Om tinggal bilang ke anak Om biar gak usah deketin saya lagi.
Karena emang dari awal saya nggak pernah mau deketin anak om kok.
Belum apa-apa kamu sudah berani sama saya.
sampai jumpa di video selanjutnya
Saya mau bicara dengan Pak Jaya.
Oh iya dah, mari cari dalam.
Ibu kok tumben ke sekolah jam segini?
Iya, ibu mau nganterin buku buat kamu.
Pasti kamu kelupaan kan?
Lupa, tadi buru-buru soalnya.
Makanya jangan buru-buru.
Pasti ada yang kelupaan kamu itu.
Yaudah, ibu pergi dulu ya.
Soalnya Ibu ada janji sama klien.
Semangat belajar ya.
Silahkan duduk, Pak.
Terima kasih, Pak Jaya.
Kedatangan saya ke sini, saya mau minta izin untuk Rifki.
Hari ini Rifki tidak bisa melakukan kegiatan sekolah.
Karena ada keperluan keluarga.
Saya juga meminta tolong.
Kalau seandainya ada ulangan yang harus diikuti oleh Rifki hari ini.
Tolong Rifki nanti diizinkan untuk melakukan ulangan susulan di lain hari waktu.
Nanti saya akan siapkan ulangan susulan untuk Rifki.
Terima kasih, Pak Jaya.
Satu hal lagi, Pak.
Saya mau bertanya soal Rifki di sekolah.
Apakah setelah Rifki bermasalah dengan Aldino waktu itu,
Dia melakukan kesalahan yang lainnya.
Sebenarnya ada, Pak.
Tepatnya seminggu yang lalu, Rifki dan Michelle anak IPA telah melakukan pelanggaran.
Yang membuat mereka harus melakukan hukuman.
Iya, Pak, mereka berdua sudah berhasil. Pak.
Izinkan saya angkat telepon.
Oh, kamu sudah di sana?
Tunggu saya sebentar ya.
Saya bentar lagi ke sana kok.
Saya harus segera pergi.
Nanti saya hubungin Pak Jaya lagi terkait masalah Rifki.
Iya Pak, kalau Bapak butuh informasi.
Jangan segan-segan, silahkan hubungin saya, Pak.
Padahal baru aja saya mau cerita.
Kalau Rifki sama Michelle.
Sudah berhasil menjalani hukuman dan memenangkan kompetisi dance.
Mereka sudah mengharumkan nama sekolah ini.
Tapi cepat pergi Pak Roynya.